Rosti Simanjuntak, ibu dari almarhum Yosua, tidak bisa menahan tangis.
Usai mendengar tuntutan pidana 8 tahun penjara kepada Putri Candrawati.
Rosti mengaku kecewa dan sedih lantaran tuntutan tersebut dianggap terlalu ringan.
Seperti Putri Candrawathi, di mana nanti ada perempuan yang merasa ada ancaman, boleh mereka berkata-kata, fitnahan apa pun di dalam adanya persidangan ini. Hukuman mati. Hukuman yang semaksimal mungkin buat si Putri. Harapan kami hukuman yang semaksimal mungkin karena dia tidak manusiawi dan dia tidak memiliki hati nurani yang memiliki anak.
rosti mengaku kecewa dan sedih lantaran tuntutan tersebut dianggap terlalu ringan
Yosua ada di majelis hakim. Mereka berharap majelis hakim dapat memberikan keputusan hukuman vonis yang adil. Ini kan sudah dibacakan jaksa penuntut umum tuntutannya 8 tahun. Harapan kami satu-satunya adalah kepada majelis hakim. Kiranya majelis hakim nanti memberikan bagi kami keadilan yang seadilnya atas kehilangan nyawa anak kami.
Yosua. Itu pun hilangnya secara sadis. Jadi harapan kami satu-satunya adalah majelis hakim untuk di pemutusan perkara ini.